Pembatasan kegiatan masyarakat berskala mikro dipilih oleh pemerintah sebagai salah satu cara mengatasi lonjakan kasus positif COVID-19 di Indonesia.
Pusat memberikan panduan, tapi aturan turunan dikembalikan kepada daerah masing-masing.
Cara ini mendapat kritik, terutama dari kalangan tenaga kesehatan.
PPKM Mikro dinilai gagal mengatasi persoalan utama pandemi, yaitu pergerakan manusia dan kedisiplinan.
Kita bahas malam ini bersama para narasumber sudah bergabung secara virtual.
Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak. Mas Emil, selamat malam.
Ya, terima kasih sudah bergabung. Ada juga epidemiolog Pandu Riono. Pak Pandu Riono.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih atas waktunya, Bapak-bapak sekalian.
Saya ke Mas Emil terlebih dulu. Pertama-tama saya tanyakan dulu bagaimana kondisi Ibu Khofifah, Mas Emil.
Alhamdulillah sejauh ini kami memantau Ibu Nur dalam keadaan tanpa gejala.
Dan tadi melalui WhatsApp masih berkoordinasi dengan tim kuratif.
Untuk memantau pelaksanaan penanganan COVID yang sudah direncanakan.
Ada beberapa agenda yang diwakilkan kepada kami tadi.
Seperti penerimaan dukungan logistik dari salah satu perusahaan yang ada di Jawa Timur.
Dan ya tentunya kita optimis ini sebenarnya sudah pernah terjadi.
Jadi di Januari saat terjadi lonjakan kasus di penghujung tahun 2020 dan awal 2021.
Kita juga menghadapi situasi di mana Ibu Gubernur terkena COVID, tetapi beliau meneruskan koordinasi secara online.
Dan alhamdulillah pemerintahan tetap berjalan dengan baik.
Dan mudah-mudahan kita bisa melalui itu dengan baik juga kali ini.
Mas Emil, begitu juga dengan zona merah dan oranye yang meningkat di Jawa Timur 1,5 kali lipat.
Sudah dievaluasi Mas Emil, apa penyebabnya?
Sudah berkoordinasi dengan kepala daerah di masing-masing.
Wilayah tersebut paling tidak tiga ya, Ponorogo, Ngawi, dan Bangkalan.
Ya, sebenarnya yang lebih spesifik Ngawi waktu itu kita mengobservasi adanya kenaikan kasus.
Kemudian dilakukan penanganan penanganan.
Bahkan ada yang disebut sebagai PPKM Mikro yang mana diidentifikasi titik-titik kecamatan.
Kelurahan yang kemudian menjadi titik-titik rawan dilakukan penanganan yang lebih terfokus.
Kita lihat sekarang walaupun zona merah.
Justru penyumbang terbesar hari ini adalah Bondowoso.
Bahkan Bangkalan sudah turun ke nomor 2 atau nomor 3.
Jadi kasusnya sampai menyentuh 100 sehari sudah sekarang di kisaran 60-an.
Kan 58 kalau tidak salah tadi.
Jadi ini kasus kita tidak bisa hanya fokus kepada zona merah saja.
Sebenarnya zona zona orange ini juga menjadi perhatian kita.
Karena memang kan tiap hari Selasa tuh zonanya diupdate.
Termasuk di Banyuwangi juga langkah-langkah yang diambil untuk mengantisipasi lonjakan kasus.
Seperti memfungsikan gedung BKD oleh pemerintah Kabupaten Banyuwangi.
Jadi tentunya kita memantau dan di mana misalnya Ngawi mereka butuh dukungan untuk menyediakan tempat isolasi.
Atau disebut sebagai semacam rumah sakit lapangan.
Maka pemerintah provinsi memberikan dukungan sesuai dengan apa yang dibutuhkan masing-masing bupati.
Mas Emil, mengutip Presiden Jokowi yang baru saja tadi juga memberikan ultimatum.
Beliau mengatakan percuma kebijakan pusat kalau di lapangan di bawahnya nggak jalan.
Persisnya apa yang Anda temui di bawah, Mas Emil?
Penerapannya, kesulitannya apa?
Memang variatif gitu ya.
Ya misalnya, tapi kemarin itu misalnya ada yang mengatakan.
Jadi gini, pada hari Minggu kemarin ya, kami terjun ke kecamatan-kecamatan zona merah di Bangkalan.
Karena begini, penyekatan itu di Suramadu kan tidak sustainable.
Kalau kita lakukan terus-menerus maka akan terpukul luar biasa.
Kecil.
Maka pada saat itu kita berusaha melihat apakah effort untuk melakukan penanganan terfokus terlokalisir ini beneran jalan atau cuma di atas kertas.
Tapi pada saat kami turun, kami lihat betul bahwa masyarakat dengan adanya dukungan pasukan TNI Polri yang camping di sana sebagai penyuluh masyarakat.
Itu ternyata mereka kayak ada yang tinggal di halaman SD, camping di sana.
Itu ternyata membuat masyarakat lebih tergerak untuk sadar.
Jadi pada saat kami ke Kecamatan Geger, Arosbaya,
Itu kami melihat bahwa di sana masyarakat tidak terlalu ramai di jalanan itu.
Sepi sekali, bahkan belum sangat sepi, dan yang ada di luar pun mengenakan masker.
Jadi stigma yang melekat bahwa di sana itu cuek bebek ya terhadap COVID-19 itu tidak terbukti pada saat kami turun.
Dan kami turunnya incognito.
Jadi terus terang kami hanya ngajak satu kiai muda dan dia mengontak salah satu kepala desa untuk ketemu dengan saya dan dia nggak bilang bareng saya gitu.
Saya hanya ngajak satu mobil lagi.
Kita rombongan kecil sekali.
Sehingga insya Allah itu situasi real gitu, bukan situasi yang dipersiapkan karena ada kunjungan dari pimpinan.
Saya ke Pak Pandu sekarang.
Pak Pandu, penerapan PPKM Mikro ini memang sudah lama kita tahu.
Tapi situasinya sekarang agak unik dan challenging.
Karena bagaimanapun kita berkaitan dengan manusia yang banyak sudah memasuki pandemic fatigue.
Sudah semakin sulit diatur.
mungkin.
Masihkah menurut Anda ini bisa menjadi efektif?
Karena sekarang tadi saja Pak Jokowi sudah mengatakan nggak bakal jalan kalau di bawahnya nggak disiplin, di bawahnya nggak tegas.
Ya, itu suatu pengakuan yang luar biasa bahwa di lapangan itu memang menjadi sulit.
Tetapi tantangannya adalah sekarang menjadi momen penting.
Supaya ini momen di mana mengedukasi dan mengajak semua masyarakat.
Karena selama ini kan masyarakat masih dianggap objek.
Dilarang, dimarahin, atau mungkin di banyak sekali masalah-masalah sepertinya menyalahkan masyarakat.
Sekarang masyarakat diberikan tanggung jawab untuk mengamankan, untuk membantu penanggulangan pandemi ini di wilayahnya masing-masing.
Karena wilayahnya itu kan tempat tinggal mereka.
Mereka harus betul-betul bisa membantu pemerintah setempat, bahkan untuk bisa mengajak masyarakat untuk mengikuti protokol kesehatan dan mau segera divaksinasi.
Apakah itu menjadi tantangan yang menurut Anda sekarang semakin sulit, Pak Pandu?
Ya sulit, tetapi kan sulitnya itu karena kita tidak pernah mencobanya.
Karena terlambat gitu ya.
Tapi sekarang situasinya semua masyarakat.

karena terlambat gitu ya
Karena ada anggota keluarganya, ada temannya yang kena dampak dari COVID ini.
Mereka sadar bahwa suatu ketika mereka akan bisa kena juga.
Yang selama ini mereka menganggap tidak akan kena atau merasa COVID itu sebenarnya tidak ada, dibuat-buat, disengaja.
Dengan kenyataan yang real ini bahwa mereka betul-betul harus berubah.
Dan perubahan ini bukan dipaksa saja dari.
Dari pimpinan atau dari pemerintah.
Tetapi dari mereka sendiri.
Dan yang saya senang adalah seperti di Madura itu melibatkan tokoh-tokoh masyarakat.
Jadi tokoh-tokoh masyarakat sebenarnya sangat potensial dan selama ini belum dilibatkan aktif untuk terus didorong untuk bisa mengedukasi masyarakat.
Oke, menarik itu soal tokoh masyarakat, kemudian tokoh agama yang juga bisa menjadi kunci untuk menangani pandemi.
Kita bahas itu setelah jeda, Bapak-Bapak tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Bersama kami di CNN Indonesia Newscast, saya masih dengan dua narasumber yang bergabung secara virtual, Wakil Gubernur Jawa Timur Emil Dardak dan juga epidemiolog Pandu Riono. Kita masih membahas efektivitas
Karena kan kita tahu kalau misalnya PPKM Mikro itu kan penanganan betul-betul di bawah tingkat komunitas.
Tapi kalau misalnya ada kesepakatan di antara komunitas untuk hajatan tertentu.
Sulit juga kemudian untuk mengatasi itu di lapangan nantinya.
Ya, yang menjadi tantangan adalah PPKM Mikro mendefinisikan kalau di RT tersebut ada kasus aktif lebih dari 10.
Ya masuk zona merah antara 5 sampai 10, zona orange 0 sampai 5 zona kuning.
Dan memang berdasarkan aturan itu yang melakukan pembatasan kegiatan di tempat umum baru zona orange di atas 5.
Nah, ini agak sulit kalau kita bicara hajatan kan lintas RT ya.
Mungkin RT-nya dia tidak banyak kasus, tapi yang diundang itu kan menimbulkan.
Jadi memang kalau letterlek kita mengikuti aturan itu saja berat.
Inilah sebabnya peran posko desa itu juga berperan penting di sini sebenarnya.
Nah, memang tendensinya beda kayak PPKM.
Ada PPKM, ada PPKM mikro kan.
Itu kan lebih cenderung urban oriented.
Karena tempat-tempat seperti ini nih memang lebih banyak dominan di area urban.
Nah, sedangkan daerah yang dominan rural memang risikonya adalah kegiatan sosial masyarakat.
Makanya dulu waktu pertama kali menerapkan PPKM, kemudian kita terapkan di zona zona merah.
Atau yang bornya itu sudah kritikal.
Kemudian recovery rate-nya dianggap rendah.
Itu daerah nambah menu sendiri.
Ada yang melarang hajatan, ada yang melarang apa.
Ya, ini yang penting, Bupati.
Bupati Banyuwangi juga sudah bilang sekarang hajatan dilarang dulu gitu.
Ini menjadi bagian dari konteks lokal yang harus dilakukan oleh bupati wali kota.
Peran tokoh-tokoh masyarakat dan juga tokoh agama kalau di wilayah Jawa Timur seperti apa, Mas Emil?
Jadi Jawa Timur dibagi ini kulturnya.
Ada kultur Mataraman, ada kultur tapal kuda.
Tapal Kuda termasuk Banyuwangi ya.
Madura, Madura tapal kuda agak mirip-mirip itu tapal kuda.
Karena mereka memang sangat hormat pada tokoh agama.
Kalau di Mataraman sama amtenar gitu ya, sama pegawai negeri atau petugas pemerintah mereka lebih oke.
Jadi TNI Polri turun tuh lebih gampang.
Tapi ternyata di Bangkalan juga turunnya TNI juga sangat berdampak gitu ya.
Tapi tokoh agama juga, makanya ada kiai di Bangkalan yang juga ngomong kan bahwa.
Jangan membenturkan antara COVID sama agama.
Bilang kalau kita percaya Tuhan kita nggak usah takut COVID.
Justru ini bagian dari ikhtiar.
Kalau orang itu kolesterol terus dan nggak pernah olahraga kan stroke kan.
Nah, kalau kita percaya Tuhan, ya kita percaya bahwa kalau orang itu kolesterol dan tidak olahraga,
Ya kita akan ditakdirkan Tuhan untuk stroke.
Sama kalau COVID kita nekat ya kita ditakdirkan Tuhan nanti untuk COVID.
Itu bahasa yang dipakai kiai, saya kutip gitu.
Jadi ini adalah satu contoh bagaimana kiai-kiai juga berjuang keras nih untuk kemudian meningkatkan kesadaran.
Tapi tidak bisa disangkal juga masih ada juga tokoh masyarakat yang memang justru berupaya untuk menggiring soal penolakan vaksin.
Pandemi sudah tidak ada dan lain sebagainya kan, Mas?
Ya inilah yang sebenarnya sulit. Kita ini sedang berperang gitu ya.
Kita ini sedang berperang dan tentunya memang ada kebebasan berpendapat.
Tetapi akan sangat riskan lah gitu ya.
Kalau misalnya apalagi konspirasi teori muncul di mana mana gitu ya.
Tentunya kita juga tahu gini, kita sering istilahnya kalau bahasa sekolah ini kadang oleh Pak Pandu nih misalnya kita agak dijewer dikit gitu ya.
Buat kami itu vitamin juga gitu.
Karena memang kadang-kadang tentu kami nggak jarang akan mengecewakan Pak Pandu juga karena nggak semua itu bisa dilaksanakan dengan baik.
Tapi ya di situlah kita sebagai policy maker.
Tapi kita harus tahu kapan kemudian, makanya supaya kita bisa tetap yang diutamakan adalah kesehatan di atas segala-galanya.
Tapi kita tahu sekarang dengan realita anggaran dan sebagainya memang nggak mudah.
Dan seperti disampaikan Pak Pandu, kita bikin penyekatan, pengetatan itu juga butuh resource, butuh sumber daya.
Jadi kalau masyarakat sendiri nggak muncul, nah memang peran pemerintah itu keteladanan.
Keteladanan itu menjadi penting.
Jadi kami terus introspeksi juga bagaimana kami dari pemerintah juga memberi keteladanan yang baik.
Jadi kami akui lah banyak hal yang harus terus kami sempurnakan juga.
Pilihan PPKM Mikro ini menurut Anda dan juga teman-teman epidemiolog lain misal mungkin.
Apakah memang sudah paling realistis saat ini di tengah varian yang terus bermutasi?
Kemudian tenaga kesehatan yang sudah berjatuhan, kewalahan, dan lain sebagainya?
Ya, saya dari dulu tidak mau mempermasalahkan istilah kan.
Karena istilah PPKM Mikro, istilah PPKM, PSBB, karantina wilayah,
Itu seperti Pak Jokowi bilang, esensinya adalah supaya penduduk tidak bergerak.
Jadi dengan pergerakan penduduk itu yang akan membuat masalah menjadi virus.
Jadi ikut pindah, ikut bergerak menular pada yang lain.
Sebenarnya mudah kalau kita berhasil membujuk masyarakat atau masyarakat sadar.
Supaya tinggal di rumah selama satu periode tertentu.
Maka sebenarnya virus juga tidak akan bergerak menularkan.
Itu yang penting bahwa esensinya dimaknai dan bisa diimplementasi di lapangan.
Orang meragukan PPKM karena selama ini kan PPKM seperti hanya indah di atas kertas.
Tapi di lapangannya kurang termonitor dengan baik atau sulit diimplementasikan.
Atau mungkin juga tidak diimplementasikan.
Celahnya di mana saja Pak Pandu menurut Anda?
Ya, celahnya adalah.
Kadang-kadang kalau kasusnya menurun itu dianggap sudah selesai.
Padahal itu suatu ancaman saja bahwa suatu ketika akan meningkat lagi dengan adanya varian baru.
Itu yang seharusnya menyadarkan bahwa sekarang kondisinya berbeda sekali.
Karena kalau kita lengah, itu akan peningkatannya akan drastis seperti sekarang.
Semua negara ketakutan dengan adanya delta, varian Delta ini.
Bahkan beberapa negara sudah mempersiapkan kemungkinan ada gelombang ketiga yang jauh lebih dahsyat.
Mas Emil, kita tahu pandemic fatigue sudah dialami oleh masyarakat saat ini.
Mereka sudah lelah dengan pandemi yang nggak selesai.
Jadi sekarang tantangannya adalah kondisi semakin gawat.
Tapi masyarakatnya tidak merasakan kegentingan itu.
Padahal pendekatan persuasif kalau misalnya dikatakan memang harus dilakukan.
Kan juga berkejaran dengan waktu sekarang, Mas Emil.
Oke, kita berhadapan dengan dua hal.
Pertama, apakah kemudian.
Jadi gini, masyarakat itu kan juga punya level of adaptasi.
Mereka beradaptasi, kemudian.
Jadi mungkin masyarakat mulai ngukur gitu, kira-kira tingkat aman seberapa.
Jadi nggak loss-loss begitu amat.
Tapi memang varian yang lebih menular ini itu mungkin membutuhkan tingkat intensitas prokes.
Yang lebih tinggi lagi gitu.
Itu satu hal ya di satu sisi gitu.
Jadi mengatakan bahwa.
Tapi yang kedua bahwa ada jeda antara tindakan dengan hasil gitu.
Jadi kita juga melihat memang kasus sedang naik ini ya.
Dan semakin tinggi kasus, semakin tinggi juga menyebarnya gitu.
Karena artinya banyak yang pembawa.
Nah, makanya memang pada saat kemudian aktivitas ini slowing down,
Akan ada jeda, harapannya mulai kasus turun.
Harapan kami Ngawi Ponorogo itu seperti itu gitu.
Pak Bupatinya sendiri kan sekarang sedang.
Tapi sekali lagi ya itu bahwa kita memang pandemic fatigue itu penting tadi.
Bahwa sebenarnya kita berharap ini jadi habit gitu.
Bukan menjadi sebuah upaya yang sulit.
Tapi harus kita jadikan habit, kita jadikan budaya gitu.
Jadi makanya istilah new normal itu atau adaptasi kebiasaan baru itu harusnya berlaku.
Nah, bedanya sekarang level adaptasinya kemarin disesuaikan tuh dengan tingkat resiko.
Tapi sekarang dengan varian yang lebih menular ini menjadi tantangan baru.
Seberapa nih kita harus beradaptasi.
Levelnya ini kayak intensitasnya naik.
Mas Emil, Anda ada kegiatan lagi.
Jadi terakhir silakan Anda menyampaikan pesan untuk masyarakat Jawa Timur, Mas Emil.
Untuk memastikan mereka terutama bisa mendukung PPKM Mikro.
Karena sekali lagi PPKM Mikro aktif harus di tingkat bawah.
Semua harus menyadari dan disiplin.
Jadi
Mikro ini tadi seperti saya katakan jangan hanya sekedar aturan gitu ya.
Jadi tadi katanya aturan kalau nggak ditegakkan juga sulit.
Tapi tanpa aturan akan lebih nggak terkendali lagi.
Memang penegakan hukum tidak bisa di semua penjuru.
Ibaratnya sekarang kalau orang naik motor nggak pakai helm di jalan kecil.
Dia berani kenapa?
Bukan karena nggak takut polisi, tapi tahu bahwa polisi nggak bisa mantau setiap penjuru.
Nah, ini sama.
Kalau kita memang ingin ya kasus akan semakin bahaya kalau memang tinggi.
Maka masih kembali kepada kita semua masyarakat untuk ikut mensukseskan PPKM Mikro.
Berani saling mengingatkan, berani saling memberitahu gitu.
Jadi kadang-kadang kita ada rasa sungkan untuk mengingatkan.
Terutama ketua RT ketua RT yang sekian banyak di Jawa Timur.
Mudah mudahan semuanya diberikan kekuatan dan keberanian juga untuk bisa ikut mensukseskan PPKM Mikro.
Mas Emil, terima kasih.
Salam untuk Ibu Khofifah.
Sehat, Mbak.
Ya.
Setelah jeda saya akan kembali dengan Pak Pandu.
Pak Pandu, kita masih akan membahas terkait dengan room for improvement ya.
Terkait dengan PPKM Mikro ini.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Masih ada Pak Pandu Riono, epidemiolog bergabung secara virtual.
Pak Pandu, di mana kita bisa memperbaiki soal PPKM Mikro ini?
Kalau pengetatan sudah berlangsung sekitar 3 hari terakhir.
Jadi di mana kita bisa menambal bolong-bolongnya, bocor-bocornya, Pak Pandu?
Ya, pertama kita harus bisa mengimplementasikan yang digariskan bahwa banyak orang harus bekerja di rumah.
Bukan penduduk, tapi adalah karyawan untuk bekerja di rumah.
Karena apa? Karena aturannya juga membingungkan.
Menurut saya jangan dibuat warna.
Dan kemudian siapa yang harus bekerja di rumah?
Yaitu adalah karyawan yang mempunyai gaji.
Baik gaji dari perusahaan swasta maupun gaji dari perusahaan dari pemerintah.
Berapa lama? Mungkin hanya seminggu juga cukup.
Kita lihat, kita evaluasi apakah seminggu kemudian akan ada dampaknya.
Karena kalau tidak, maka pergerakan masyarakat semakin meningkat.
Dan bisa menimbulkan adanya klaster-klaster baru.
Seperti kluster perkantoran.
Kluster rumah tangga.
Dengan demikian kita harus bisa mengimplementasikan itu.
Oke, bagaimana menghadapi sekarang masyarakat, Pak Pandu?
Bagaimanapun mereka individu.
Kemudian sekali lagi informasi deras bisa diakses sekarang.
Itu kan tantangan besar.
Pendekatan persuasif apakah masih bisa dilakukan saat ini?
Ya, kombinasi antara persuasif, edukasi, dan tindakan korektif.
Kalau memang masih ada yang tidak mau.
Tapi tetap menjaga supaya masyarakat bisa memahami kenapa dia harus menerima penalti misalnya.
Dan kedua adalah diajak masyarakatnya, diajak, didengar.
Apa solusinya yang mau untuk dibantu oleh?
Kita ajak masyarakat.
Apa yang bisa disumbang oleh masyarakat untuk bisa membantu pandemi.
Selama ini kan kita tidak pernah menanyakan kepada masyarakat.
mau membantu nggak
kalau membantu apa yang bisa kita lakukan
Kalau membantu, apa yang bisa disumbang?
Yang paling sederhana adalah mempraktekkan prokes kesehatan.
Kalau mereka mempraktekkan prokes kesehatan, itu sudah memberikan sumbangsi yang besar.
Apalagi kalau disuruh tinggal di rumah, benar-benar tinggal di rumah.
Tidak berpergian kalau tidak penting sekali.
Ini sebenarnya masyarakat kalau diajak dan diterjemahkan ke dalam bahwa mereka bisa memberikan sumbangan dalam pengendalian pandemi.
Maka mereka akan menjadi hero-hero kecil atau hero besar sebenarnya.
Di mana menjadi kekuatan solidaritas dan mau membantu upaya pemerintah.
Kalau hanya diperintah-perintah saja, tidak didengar apa yang bisa disumbangkan kepada masyarakat atau kepada bangsa ini.
Maka seakan akan ini hanya urusannya pemerintah, bukan urusan kita bersama.
Oke, baik, baik. Pak Pandu Riono, epidemiolog. Terima kasih Pak Pandu sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Indonesia Newscast. Sehat selalu, Pak Pandu.